Tapi Mbak Andin tau dari mana?
Mau ngapain sih, Pak?
Pak, turunin saya sekarang, Pak.
Kamu kenapa sih?
Perasaan gue jadi gak enak ya.
Kepikiran sama Andin aku.
Dia ada di mana?
Masih di rumah sakit atau udah di jalan?
Jangan macem-macem ya, atau nggak saya teriak.
Kalau lo mau selamat,
Kasih tas lu ke gua.
Mampusin lu di sini.
Iya, aku pernah diajarin taekwondo sama Mas Al.
Aku harus lawan orang ini.
Mau ke mana? Mau jadi Tasya?
No!
Gak biasanya Andin ngerejek telepon gue.
Padahal gue sama Andin kan gak lagi berantem.
Daripada ditelepon terus.
mending gue matiin aja deh
Gimana? Masih gak bisa dihubungi?
Gak biasanya Andin kayak gini.
Mama takut sekali something happen to her.
Jalan Sinar Bulan nomor 7.
Ini kan jalan kecil dan sepi.
Ngapain Andin di sana?
Perasaan gue kenapa gak enak ya?
Tadi hasil pelacakan ada di mana?
Aku masih belum tahu pastinya, Ma.
Tapi aku coba cari dulu ya.
Moga-moga Andin gak kenapa-napa ya.
Semoga Andin gak kenapa-napa.
Si bos kenapa ya?
Kok buru-buru begitu?
Apa ada masalah?
Apa ada huru hara?
Bukan urusan Uya.
Doni, kamu ngapain ke sini?
Iya, tadi saya lihat Ricky masuk ke sini, Mbak.
Ke ruang rawat Bu Elsa.
Bukan urusan kamu.
Pintu keluar di situ, silakan keluar.
Tapi urusan saya belum beres, Mbak.
Tadi saya sempat ngerekam.
Obrolan Mbak Elsa dengan Ricky.
Gak banyak sih.
Di situ kelihatan banget kalau Mbak Elsa ini.
Dengan kedatangan Ricky.
Randy ini bener-bener ancaman buat gue.
Saya takut sama Ricky.
Gak suka aja.
Dia bisa datang ke sini.
Kalau misalkan suami saya lihat gimana?
Karena dia pasti bakalan cemburu.

Dan suami saya itu pernah diselingkuhin.
Sama Mbak Andin kan?
Jadi dia trauma lah kalau misalkan ngeliat saya sama Ricky, takutnya kira selingkuh.
Saya cuma menjaga itu doang.
Saya sudah sangat berpengalaman.
Dengan semua kebohongan Mbak.
Saya akan cross check lagi.
Kok bisa Randy lihat Ricky ke sini?
bapak lagi apa ya
Tadi suster bilang.
Ada orang salah kamar.
Kamar.
Orang yang ngaku salah kamar itu sebenarnya.

Gue harus lebih hati-hati sama Randy.
Ya Allah, ya Allah.
Tolong aku ya Allah.